Penghalangan proses hukum atau obstruction of justice belakangan ramai diperbincangkan terkait kasus pembunuhan Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Lantas apa arti obstruction of justice? Berikut kami tampilkan untuk Anda.
Obstruction of justice merupakan perbuatan yang tergolong tindak pidana karena menghalangi atau merintangi proses hukum dalam perkara.
Dan Cornell Law School merinci obstruction of justice sebagai segala tindakan yang mengancam melalui surat kuasa atau komunikasi sambil mempengaruhi, menghalangi segala upaya untuk mempengaruhi, menghalangi proses hukum administrasi.
Dan obstruction of justice sendiri termuat dalam pasal 21 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi dan pasal 221 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Dalam pasal 21 ini Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 disebutkan bahwa pelaku obstruction of justice dipidana.